Menjelang Natal dan Tahun Baru, kreasi busana untuk hewan peliharaan ternyata makin banyak peminatnya.
Berbagai desain dibuat mulai dari busana pesta, artis hingga sinterklas.
Mereka sengaja memburu busana yang unik agar hewan peliharaannya terlihat semakin menarik.
Lewat kreativitas ibu rumah tangga warga Pakis Gang 2 Surabaya inilah.
Lembaran-lembaran kain perca dikreasikan menjadi busana untuk hewan peliharaan, terutama kucing.
Selain kucing, busana yang dibuat juga bisa dikenakan untuk hewan peliharaan lain.
Seperti anjing ras kecil, kelinci, dan musang.
Awalnya, Dini hanya membuat busana untuk wanita dewasa.
Tetapi karena ada seorang teman penghobi kucing memesan busana untuk hewan peliharaannya.
Maka akhirnya usaha membuat busana hewan peliharaan ini pun berlanjut.
Suatu saat itu ada order untuk lomba kucing.
Jadi dia minta couple.
Antara peliharaan sama yang punya.
Begitu kita bikin dan menang.
Selanjutnya kita lihat respon pasar ternyata bagus.
Makanya kita produksi terus dan sampai sekarang jalan.
Sudah 2 tahun usaha membuat busana hewan peliharaan ditekuni dan semakin berkembang.
Kini untuk menjalankan usahanya.
Dini memberdayakan 10 orang tetangga di sekitar rumah sebagai tenaga penjahit.
Beragam busana bisa dia buat.
Mulai dari busana batik, busana pengantin berpasangan, dan busana pesta.
Semuanya untuk hewan peliharaan.
Lebih spesial lagi, busana yang diproduksi biasanya juga mengikuti momen.
Seperti saat ini misalnya.
Menjelang Natal, busana Sinterklas menjadi model yang laku paling laris terjual.
Kan bentar lagi mau Christmas.
Jadi sekalian biar kucingnya juga ikutan.
Koleksi berapa baju, Mbak?
Ada beberapa sih Mas, buat ganti-ganti aja kalau pas lagi pergi-pergi.
Dalam satu bulan, Dini Arianti mampu menjual hingga 500.
Busana hewan peliharaan yang mayoritas adalah untuk kucing.
Untuk satu busana, seperti kucing misalnya.
Dijual dari harga Rp45.000 hingga Rp125.000.
Dalam satu bulan, dia bisa meraup omset luar biasa Rp60 juta.
Wahyu Pratama, Surabaya.